Ini hari terakhir gue di Jawa Timur.
Dan hari ini gue harus berpisah sama Mas Darto.
Sejauh gue hidup, baru kali ini gue nemuin driver kayak Mas Darto. Lurus saja ke sana,
Makasih ya Mas Darto atas semua pengalaman yang menarik dan berharga selama di Jawa Timur ini.
Sungguh berkesan dan sangat luar biasa.
Pergi.
Gue nggak nyangka sih sebelumnya akan menginjakan kaki di sana.
Main ke Pontianak, kurang seru kalau nggak kulineran.
Konon katanya banyak banget makanan asli sini.
Kira-kira yang enak apa ya?
Gue sengaja nggak cari tahu banyak tentang makanan itu.
Biarlah gue nebak-nebak sendiri.
Gue pengen sekali-kali ngasih kejutan buat diri gue.
Meskipun tetap gue nggak tahan untuk tetap menebak-nebak seperti apa makanannya.
Oh, ya udah, pesan ini aja satu bubur ikan ya.
Loh, Mas, kayaknya ini salah deh, bukan pesanan saya.
Kan saya pesannya bubur ikan.
Ya, ini dia burikannya.
Kalau di sini itu bubur itu nasi dicampur ikan sama kuahnya.
Dan ini dibuktikannya.
Saya pikir ada buburnya.
Nah, Sobat Puri, kali ini Puri makan bubur Ahyan.
Ternyata kalau misalnya di sini yang namanya bubur itu bentuknya seperti ini.
Nasi dikasih sop ikan.
Jadi bukan nasi sudah menjadi bubur, tapi bubur masih menjadi nasi.
Ini adalah kunci yang bikin ini enak, itu adalah ikannya fresh banget.
Enak banget nih. Kalian kalau ke sini Pontianak harus nyobain ini.
Tetap bersama Puri ya.
Masakan ikan dan pasokan ikan.
Tahun 2018, pemerintah telah menyelesaikan penataan ulang Kampung Nelayan Beting.
Merubah kesan kumuh menjadi pemukiman yang lebih bersih dan tertata.
Selain itu, Kampung Nelayan Beting menjadi salah satu contoh penataan kawasan pesisir yang ada di Indonesia.
Hai Sobat Puri.
Kali ini Puri lagi ada di
Istana Keraton di Kadriah di Kampung Nelayan Beting.
Tuh, bagus banget kan?
Tahan dulu, tahan, tahan. Kaget ya.
Assalamualaikum, Pak. Ada Pak Edi, Pak.
Iya. Akhirnya gue berhasil bertemu dengan tokoh masyarakat di Kampung Beting. Ini kesempatan.
Gue buat nanya-nanya lebih jauh tentang perkembangan infrastruktur di sini.
Wah, Bapak udah berapa lama Pak di sini tinggalnya? Oh, dari kecil. Oh, dari lahir udah di sini ya? Jadi, halo. Oh. Nah, Coba. Ini apa, Pak?
Untuk orang nyebrang sampan nyebrang sana. Untuk nyebrang ke sana.
Mau ke pasar lagi pakai ini nih. Oh, semua pada pakai ini ya. Nah, inilah hasil pembangunan pemerintah sekarang ini hasilnya.
Waktu dulu anak-anak kalau main itu agak susah. Kalau sekarang dengan adanya pembangunan. Ada pembangunan.
Jadi anak-anak tuh bermain di sini nih. Kalau dulu anak-anak nggak bisa. Wah, pada main di kampung. Di dalam terus ya, Pak ya? Di dalam, jadi kan ramai.
Warganya kan penuh. Nah, jadi dengan pembangunan ini.
Kalau malam dilihat dari seberang, sini kelihatan bagus. Nah, terus kalau kita ke sini.
Ngelihat di pelabuhan sana, kelihatannya cantik. Bagus. Ini kalau malam juga bagus nih, Pak? Bagus.
Bagus. Berarti banyak banget dong Pak perubahannya setelah ditata sama pemerintah ya? Bukan nama banyak.
Lagi. Itulah banyak-banyak kami ini terima kasih kepada pemerintah sekarang ini. Ah iya. Kalau gitu saya.
Gue jadi asik sendiri di sini, menikmati suasana dan berinteraksi dengan hal-hal.